Tiga penyidik KPK, Novel Baswedan, Ambarita Damanik, serta M. Irwan Susanto telah selesai memberikan kesaksian.
Novel Baswedan mengaku telah memberikan kesaksian yang sebenarnya di persidangan.
Novel mengaku telah menjabarkan fakta sebenarnya di persidangan saat dikonfrontir oleh saksi Miriam S. Haryani.
Menurut Novel, video rekaman pemeriksaan adalah salah satu bukti yang bisa menjelaskan situasi sebenarnya.
Novel juga telah mengingatkan saksi Miriam agar memberikan kesaksian sebenarnya sesuai fakta.
Karena setiap pemeriksaan untuk Bu Miriam.
Dengan sebenar-benarnya, tentunya sebagai penyidik saya juga memberikan fakta-fakta yang lain.
Contohnya rekaman, catatan-catatan yang bersangkutan dan lain-lain.
Semoga itu bisa berguna untuk menjelaskan apa yang mesti harus disampaikan di persidangan.
Dan tentunya sebagai penyidik saya juga memberitahu setiap saksi yang saya periksa.
Untuk tentang kewajibannya memberi keterangan yang jujur, yang benar.
Dan juga resiko apabila ada keterangan yang disampaikan yang tidak benar, itu adalah sanksinya pidana.
Itu saya sampaikan.